Bioskop di Surabaya harus lolos asesmen sebelum kembali dibuka.
Identifikasi risiko penyebaran COVID-19 di tempat kegiatan usaha.
Dilakukan dengan pengecekan penerapan protokol kesehatan.
Seperti penggunaan aplikasi Peduli Lindungi untuk melakukan screening.
Tanda jaga jarak, dan keharusan menyediakan air purifier dalam ruangan tertutup.
Satgas COVID-19 Surabaya akan melakukan evaluasi dan hasil asesmen disampaikan pada minggu ini.
Tim bagian dari gugus tugas mengecek terkait dengan kesiapannya terlebih dahulu.
Nah, nanti dari hasil pengecekan kita ini nanti kita akan melakukan sebuah evaluasi.
Apakah memang ada kekurangan atau sudah memang sudah siap untuk dibuka nantinya.
Beberapa ketentuan harus diikuti pengunjung sebelum masuk bioskop.
Hal ini sesuai Inmendagri nomor 42 tahun 2021 tentang PPKM level 4, level 3, dan level 2 COVID-19.
Di wilayah Jawa dan Bali.
Siapa yang sudah rindu menonton bioskop lagi?
Ada beberapa persyaratan yang harus diikuti.
Sebelum masuk bioskop, Anda harus melakukan check out dari pusat perbelanjaan yang ada di aplikasi Peduli Lindungi.
Kemudian harus check in lagi dengan scan barcode yang ada di salah satu outlet bioskop.
Nah, tidak hanya ini, karena masih ada persyaratan lainnya.
Hanya pengunjung dengan kategori hijau dalam Peduli Lindungi alias sudah divaksin 2 dosis.
Yang boleh masuk.
Pengunjung usia di bawah 12 tahun dan di atas 60 tahun dilarang masuk.
Makan dan minum atau menjual makanan dan minuman dalam area bioskop dilarang.
Di dalam teater bukan hanya kursi sebelah kanan dan kiri saya saja yang dikosongi.
Tapi kursi yang ada di depan saya dan di belakang juga.
Petugas bioskop pun telah dilakukan vaksinasi.
Dan selama penutupan, bioskop tetap dilakukan perawatan.
Kebersihan.
Sementara pembelian tiket tetap akan dilayani secara langsung dan daring.
Bagi pengunjung yang terlanjur membeli tiket secara daring namun tak lolos screening,
Bisa melakukan pengembalian dana.
Pembelian tiket online itu juga sudah diinfo.
Tapi kadang masyarakat kan ada yang mungkin nggak baca dan sebagainya.
Tetap kita nggak bisa masuk dan itu bisa di-refund tiket.
Untuk tahap refundnya nanti bisa laporan ke petugas.
Dan petugas kita yang akan menghubungkan ke.
Aplikasi MTIK-nya Sinema.
Pembukaan kembali bioskop diharapkan bisa mendongkrak pengunjung pusat perbelanjaan.
Kanzata Marindora, Ganjar Wicaksono, Surabaya.